Anda masih di After 10, kita ke informasi selanjutnya.
Menteri Pertahanan dari negara-negara ASEAN kembali melakukan pertemuan.
Untuk membahas keamanan regional dan isu terkini yang terjadi di negara-negara ASEAN.
Di kota Clark City, Filipina.
Dalam pertemuan tersebut, 10 negara anggota ASEAN menandatangani deklarasi.
Sebagai bentuk komitmen dan kerjasama negara-negara ASEAN.
Dalam melawan segala bentuk terorisme dan ekstremisme di ASEAN.
Tidak hanya itu, Menteri Pertahanan se-ASEAN tersebut juga mengungkapkan.
Keprihatinannya atas meningkatnya ketegangan di Semenanjung Korea.
Serta menekankan perlunya perdamaian serta stabilitas di kawasan.
Dengan mendukung denuklirisasi Semenanjung Korea dengan cara damai.
Nah, tema yang dibahas dalam pertemuan Menteri Pertahanan se-ASEAN.
Ini tak lain dan tak bukan adalah soal terorisme dan juga radikalisme.
Indonesia sendiri menginisiasi sebuah wadah pertukaran informasi dan intelijen.
Yang dinamakan program Our Eyes. Senin 23 Oktober, pertemuan Menteri Pertahanan.
Dan telah melakukan serangkaian pertemuan dengan Menteri Pertahanan ASEAN lainnya. Pertemuan di Clark City ini dianggap sangat penting karena pada beberapa hari yang lalu pemerintah Filipina telah berhasil menewaskan dua orang gembong teroris ISIS di Marawi. Dan pemerintah Filipina juga menyatakan bahwa konflik di Marawi telah usai.
Dan Marawi telah bersih.
Terkait dengan aksi terorisme di Marawi ini,
Ini adalah satu poin penting yang akan dibahas di pertemuan Menteri Pertahanan se-ASEAN ini.
Dan dari Indonesia, Menteri Ryamizard Ryacudu menawarkan sebuah wadah.
Atau sebuah cara untuk negara-negara ASEAN bekerja sama.
Untuk bertukar informasi dan intelijen yang dinamakan Our Eyes.
Program Our Eyes ini saat ini sudah diikuti oleh 5 negara ASEAN.
Dan satu bertindak sebagai observer dan nantinya.
Menteri Ryamizard berharap agar 10 negara ASEAN.
Ikut dalam wadah pertukaran informasi dan intelijen Our Eyes ini.
Saya sudah menawarkan bekerja bersama.
Anggota yang pertama ada.
Tidak kemungkinan.
Dengan kemungkinan.
Akan dibangun.
Sampai Indonesia.
yang kelima sampai indonesia
Dapur Brunei.
Gitu.
Kenapa? Kita.
Tidak ingin kita dibuat bulan-bulanan seperti di.
Ribuan puluh ribu orang.
Selain masalah Marawi, juga turut dibahas adalah masalah Laut Cina Selatan.
Menteri Pertahanan se-ASEAN ini diharapkan nantinya bisa menemukan solusi.
Agar konflik di Laut Cina Selatan tidak membesar dan meluas.
Sehingga menyebabkannya menjadi konflik yang terbuka.
Nah, selain masalah-masalah tadi,
Menteri Pertahanan ASEAN juga melakukan pembicaraan.
Mengenai kerjasama pertahanan, kerjasama penanganan bencana.